Hingga tanggal 15 April 2021, jumlah orang yang terpapar virus COVID-19 sudah mencapai angka 1.583.182 orang.
Bagaimana bisa menumbuhkan orang tua yang aware akan hal itu?
Pertama, ruwat besar, kategori Sukerta besar, kedua kategori Sukerta sedang, dan Sukerta kecil.
Masyarakat di bawah itu udah sadar, Bu.
Kayak kita membuka kelas anak-anak ini syaratnya anak sudah harus kooperatif gitu kan.
Ya, harapan saya supaya insya Allah tuh Allah memudahkan semuanya lah untuk ke depan.
Ini ada 4 daerah di Sumatera Barat.